Meski jauh dari lokasi peperangan, namun ketegangan terasa hingga ke kota apel besar alias kota New York.
Perihal dukungan pro terhadap Israel dan juga pro Palestina.
Saat ini saya berada tidak jauh dari markas PBB yang berada di kawasan Manhattan, New York.
Dan Anda bisa disaksikan di belakang saya ada pengamanan yang sangat ketat sekali dari pihak NYPD.
Atau pihak kepolisian New York yang tengah mengamankan aksi demonstrasi dari kubu pro Israel dan pro Palestina.
Yang dipisahkan dalam aksi demonstrasinya pada hari ini.
Di belakang saya tepat di sana adalah para kubu yang mendukung Israel.
Dan narasi yang mendominasi protes ini adalah rasa empati dan juga dukungan kepada para korban di Israel.

Tewas pada saat Hamas menginisiasi serangannya pada hari Sabtu lalu.
Sementara tidak jauh dari lokasi aksi protes pro-Israel adalah para pendukung Palestina atau pro-Palestina.
Yang memenuhi jalan hingga kemudian hampir melumpuhkan lalu lintas di kawasan Manhattan, New York.
Yang Anda bisa saksikan saat ini penuh sekali para masyarakat yang mendukung Palestina.
Dan saat ini mereka melakukan aksi jalan bersama.
Tanpa tujuan tadi saya tanyakan kepada salah satu pendukungnya.
Dan narasi yang mendominasi di sini adalah Free Palestine atau mendukung kemerdekaan Palestina.
Belum diketahui berapa lama aksi protes ini akan berlanjut.
Apakah akan berlanjut setiap harinya semenjak perang kemarin? Yang pasti sejak hari Minggu.
Dan hari ini, hari Senin, aksi protes telah berlangsung di New York City.
Yang memang memiliki populasi yang sangat beragam.
Salah satunya adalah kelompok Yahudi terbesar di Amerika Serikat.
Dan juga populasi muslim yang terus bertumbuh di kota New York.
Dan juga salah satu yang terbesar di Amerika Serikat.
Dari Manhattan, Kota New York, Randy Wicaksana, VOA.